Kasih aku sampel darah Kava, itu aja. Edo, kenapa sih kamu maksa banget mengakui Kava itu anak kamu? Kenapa? Aku juga nggak tahu kenapa, Mil. Aku merasakan kontak batin, Mil. Kontak
do maafin mama ya karena kemarin mama membawa kamu ke psikiater
eh do mama bener bener minta maaf mama janji deh mama nggak akan bawa kamu ke sana lagi
Tunggu, tunggu, tunggu. Kamu jangan pergi. Enggak, aku nggak.
hai tamanho dong mama barusan bicara sama papa suki direktur utama yang
Jawab dan baik. Seperti Kak Fadil. Dan itu bukan kamu. Aku yakin. Jadi sekarang lebih baik kau berhenti meminta, karena aku tidak akan berubah pikiran. Kafa bukan Eka, dan Kafa adalah anak aku. Kafa tetap Kafa, bukan Eka, Do. Enggak, Mila.
Masih ingat sama dia kan? Ingat, ingat. Kenapa emangnya?
Mama dan dia barusan membicarakan mengenai perkembangan perusahaan.
Dan rencana kerja tahun ini.
Nah, kita sepakat kalau minggu depan itu kamu mulai menghandle perusahaan itu.
Kok kamu nggak mau sih?
Edo belum siap, Ma.
Dan Edo juga masih banyak banget urusan.
Pasti urusan si Kamila.
Ngapain sih kamu buang-buang waktu hanya urusan yang begituan?
Mama tuh kasihan sama kamu.
Mama nggak mau kamu terpuruk hanya gara-gara si Kamila.
Dan menurut teman Mama, Do,
Kamu itu harus punya kegiatan positif.
Supaya kamu nggak fokus memikirin si Kamila aja.
Teman mama siapa?
Itu teman mama yang.
Teman mama yang psikiater itu ya?
Edo masuk perusahaan ini pasti ide dia.
Terus dia bilang apa lagi?
Dan Mama percaya aja.

Mau kan kalau Edo kabur lagi dari rumah?
Stop ngurusin hidup Edo.
Gimana sih supaya Edo tuh ngerti?
kamu apa yang sudah tadi
Aku yakin.
Sesuatu dari orang yang seharusnya tahu. Ini nggak berat.
Kamila percaya Kamila.
Dan Kava akan bahagia bersama Kak Fadil.
Lagi pula, sudah seharusnya Kamila melupakan Edo.
Dan mengubur dalam-dalam masa lalu Kamila bersama Edo.
Itu kan janji Kamila sama Kak Fadil.
Kak Fadil nggak perlu berjanji apa-apa sama Kamila.
Karena tanpa Kak Fadil mengucapkan janji, Kamila percaya sama Kak Fadil.